Penetapan caleg terpilih kan belum ada, baru penghitungan KPU dan belum ada penetapan caleg terpilih.
Nah, ini namanya Pak Medi Usmanto ya.
Jadi sudah kami bawa, diterima Kepala Sekretariat Golkar Blora Mas Anam tadi.
Nah, ini udah kami bawa ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.